Ada tiga Spiderman yang beraksi di Pantai Cempai, Kecamatan Soreang, Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Minggu sore kemarin. Mereka berlari dan mengibarkan bendera merah putih berukuran besar di sepanjang
Pantai. Meski harus berjibaku dengan embusan angin kencang, tiga Spiderman ini tetap semangat untuk
Membuat sang merah putih berkibar. Meski berkostum Spiderman, namun hati mereka tetap untuk Indonesia.
Para Spiderman ini juga membagikan bendera merah putih kepada pelaku usaha di sekitar pantai. Aksi
Ini dilakukan untuk memberikan semangat kepada pelaku usaha khususnya UMKM yang terkena dampak.
Pandemi COVID-19. Kibarkan di sini ya. Semangat betul. Jadi kita mengibarkan bendera merah putih di laut sebagai ajakan buat teman-teman.
Hari kemerdekaan kita. Nah, di mana-mana kita lihat beberapa UMKM itu mengibarkan bendera putih. Nah, kita mengajak mereka.
Untuk bersemangat kembali, untuk kembali menabur harapan lah di hari kemerdekaan kita ini.
Tak hanya mengibarkan bendera merah putih, bersama satu Spiderman lagi, mereka melanjutkan aksi bersih.
bersih pantai dari sampah sementara itu untuk menyambut ulang tahun ke tujuh puluh enam ke tujuh puluh enam yang berikutnya

Kemerdekaan Republik Indonesia di masa pandemi COVID-19 ini, warga desa Janggalan, Kecamatan Kota Kudus, Kabupaten Kudus, Jawa Tengah punya cara sendiri.
Mereka menyulap kampung menjadi penuh warna dengan beragam lukisan tiga dimensi. Lukisan-lukisan ini pun kemudian menjadi tempat berfoto warga.

Ini adalah bentuk potensi yang kita miliki sekaligus bentuk gotong royong.
Masa-masa pandemik sangat membutuhkan gotong royong untuk semangat bagaimana kembali bangkit dalam situasi yang seperti ini.
Biasanya warga melukis pada malam hari setelah mereka bekerja.
Tim Liputan CNN Indonesia.